Kabur, gua kan belum habis ngomong lo dipotong. Maksud gue tuh kecebur di sumur kek, kecebur di kawah.
Gunung Krakatau kayak nggak bakal mati. Tapi kalau Allah nggak kendakin, begitu maksud gue. Iya Rum, kalau Allah.
Berkehendak mah, kalau berkehendak nih kena muncratannya si Aki aja nih, bisa koit nih aja.
Apa tuh?
Cinta.
ya ampun cing
Kamu.
Mana sih, Rek?
Aku gak sengaja, Rob.
Sumpah aku gak sengaja, Rob.
Bisa hilang nih semua file pekerjaanku.
Rob, Rob, sumpah aku nggak sengaja, Rob.
Sumpah aku sama sekali nggak ada niat untuk numpahin ke laptop kamu, Rob.
Gini Rob, kalau misalnya laptop kamu sampai rusak,
Ke tukang servis laptop ya.
Aku yang tanggung jawab.
Bukan itu masalahnya, Re.
Semua file yang aku harus print siang ini.
Ada di laptop ini.
Mana aku belum backup lagi di file.
Yaudah Rob, gini.
Aku aja deh yang kerjain ulang semua pekerjaan kamu ya.
Kalau perlu aku yang akan jelasin ke Pak Bos.
Rob, jangan gitu dong, Rob. Aku.
Ini kan semua salah aku harus tanggung jawab, Rob.
Anggap aja ini musibah.
Yaudah ya, aku mau.
Ke toilet dulu, lengket soalnya.
Walaupun kamu kelihatan tenang kayak gitu.
Kamu pasti sangat kesal dan marah sama aku.
Jangan panik, friend.
Lo kali sama Rumana yang panik.
Lihat Aki kecebur kayak gini.
Kalau mati di mana gimana, friend?
Udah tenang, jangan panik.
Lu tarik tangan gua jangan lepas.
Agak copot nih engselnya nih.
Udah tariknya pelan-pelan.
Ini pelan apa ya?
Kuat, tapi pelan-pelan, Bang.
aku mau tidur
aku mau tidur
Ada apa ya?
Begini rasanya.
Aku gelisah bukan karena masalah.
tapi kita harus bicara
aku sudah tahu korporator
Apa ya?
Seperti ada sesuatu yang lain.
Semoga ini bukan firasat buruk.
Semoga tidak terjadi apa-apa.
Aduh ya Allah. Aduh.
Semprotan ular kobra nih.
Biru dah udah nih.
Bunuh diri di sumur.
Siapa yang bunuh diri, orang gue disenggol.
Sama Rumana.
Ya, tapi untung Aki tadi nggak nyebur ke sumur kan?
Aduh, Rum bener-bener gak bisa bayangin deh, Ki.
Tenang aja, Rom.
Baru sumur bikinan orang.
Aki kejebur di kawah Gunung Krakatau nggak bakal mati.
Siapa yang takabur?
Kecebur di sumur kek.
Kecebur di kawah gunung Krakatau kek.
Gak bakal mati.
Tapi kalau Allah nggak kendakin.
Iya Rum, kalau Allah nggak berkehendak mah.
Mana bawa jigong lagi.
Ah, si anu bro ah.
Gue pegel nih, lo sih kenceng-kenceng nariknya.
Kalau kagak ditarik, belumut di dalam tar. Waduh, kayak orkes bunyinya. Asyik, wah, lagi ah. Rob, mendingan kamu istirahat aja dulu, Rob.
Gantiin pekerjaan kamu. Nggak apa-apa.
Gak usah, Re. Bukan apa-apa ya.
Cuman ini kan pekerjaan cuman aku yang tahu detailnya.
Ya, tapi kan laptop kamu rusak, Rob.
Kan masih ada komputer kantor.
Gini deh Rob, daripada kamu pakai komputer kantor.
Mendingan kamu pakai laptop aku aja ya.
Gak usah, Rek. Kamu juga butuh laptop itu untuk menyelesaikan banyak pekerjaanmu.
Pekerjaan aku udah selesai hari ini, Rob.
Udah mendingan kamu pakai laptop aku dulu.
Aku mau bawa laptop kamu ke tukang servis laptop.
Mumpung masih koslet, Rob, ya.
Gak usah, Re.
Rob, kalau kamu menolak aku terus.
Aku akan semakin merasa bersalah, Rob.
Kalau kamu gak ngizinin aku untuk tanggung jawab atas kecerobohan aku.
Itu sama aja kamu gak memaafkan aku, Rob.
Ya udah deh.
Emangnya Aki tuh dapet ide dari siapa?
Siapa sih?
Sampai semedi kayak gitu.
Gue tuh bersemadi.
Mau nyari jejak umi lo.
Supaya dapat wangsit gitu.
Aki kalau mau dapat petunjuk itu bukan dengan cara seperti semedi.
Aki minta petunjuk langsung sama Allah.
Minta petunjuk langsung sama Allah gitu.
Rum selalu ngelakuinnya tiap malam.
Terus kalau udah sholat istiqoroh.
Allah langsung tuh kasih petunjuk gitu.
Terus apa tuh petunjuknya dari Allah?
Apa langsung diunjukin umi lo ada di mana begitu?
Ya enggak juga sih, Ki.
Rum ngerasa kalau Rum udah dapet petunjuk dari Allah.
Ketika Rum itu ngerasa kalau hati Rum itu tenang.
Rum gak begitu terlalu stres lagi, Ki.
Soal mayat yang mirip banget sama Umi itu.
Emang gak ada sedikit pun yang mengarah ke sana.
Siapa yang ngeledek?
Emang boleh kayak gitu, Rum?
Karena itu tuh gak ada perintah dan contoh.
Dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Ya itu berarti bukan tata cara ibadah orang muslim.
Pokoknya yang jelas kagak boleh gitu Rom ya.
Habis, Rum, gue dari dulu kalau nyari wangsit dengan cara bersemadi begitu, Rum.
Tapi kan gak harus ngelewatin sholat isya sama sholat subuh juga, Ki.
Aki kan tahu.
Kalau kita sebagai orang muslim.
Kalau ngelewatin sholat lima waktu itu dosa.
Denger, denger, nyamber aja lo.
Yang bener gimana dong, Rom?
Terus doanya khusyuk.
Itu gak ada bedanya sama semedi.
Itu sama sekali nggak ada batasan antara manusia dan Allah, Ki.
Paham kagak tuh?
Ngerti, ngerti, paham.
Waduh, rapet amat kayak pagar SD.